Kamu nggak apa toh? Jangan buru-buru gitu.
Ntar malam aku boleh nggak main ke rumah kamu?
Berani. Yuk.
Ya berani, Sum.
Pasti aku datang ke rumahmu, Sum.
Aku akan melamarmu.
Jadi bojoku tuh loh, ya nggak?
Apa aku ada harapan untuk kembali menjadi manusia normal, Bu?
Selama ibu bertapa di dalam gua ini,
Ibu sudah mendapat petuah dari Yang Kuasa.
Supaya kamu bisa menjadi manusia.
Kamu harus bersabar.
Dia untuk bertapa brata.
Dalam waktu yang tidak dapat dipastikan.
Di dalam hutan belantara yang lebat.
Dan kamu juga harus bersedia.
Supaya tubuhmu itu ditemukan oleh orang.
Dan dibagi-bagikan kepada orang yang memerlukan.